Adalah sebuah wadah untuk mengembangkan kreativitas.
Termasuk kreativitas buah hatinya, Naluri Semesta Girardi.
Perempuan 28 tahun ini berusaha agar tak sekedar menjadi pengguna media sosial.
Tapi juga sebagai produsen.
Menciptakan sesuatu yang bermanfaat bagi orang lain.
Apalagi putrinya yang kini berusia 5 tahun senang menyanyi dan menari.
Bahkan saat menginjak usia 4 tahun, Naluri sudah bisa mengarang lagu sendiri meski belum sempurna.
Melihat potensi yang dimiliki Naluri, Dea memberikan dukungan penuh khususnya dalam menggunakan media sosial.
Pemilik 30.000 followers di akun Instagramnya ini terlibat dalam produksi materi di media sosial Naluri.
Kini Naluri pun sudah memiliki lagu sendiri yang berjudul.
Nasi telur. Nasi telur makanan paling enak yang
Paling aku suka, selalu ku habiskan nasi.
Semoga apa ya, niat kita sebenarnya kan ngerjain bikin lagu ini tuh untuk bersenang-senang.
Dan pengen nambah opsi buat orang tua-orang tua tuh pilihan lagu anak lah gitu.
Buat didengerin sama anak-anaknya mereka gitu.
Dea memahami jika naluri sudah bisa menemukan sendiri apa yang menjadi kesenangannya setelah menonton YouTube.
Sebenarnya niatnya bukan untuk mempopulerkan sih ya.
Jadi kayak lebih untuk apa ya, dia menuangkan apa ya, bakat yang udah dia punya gitu.
Apa yang dia senangi gitu.
Dan kebetulan media sosial ini juga support banget buat kreator-kreator baru.
Sejauh ini, Dea mengaku respons yang diterima selalu positif.
Dea dan suaminya berharap kelak Naluri bisa dengan bijak dalam bermedia sosial dan fokus mengarahkan energi kreatifnya.
Zayul Haq, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat. Media sosial kerap dimanfaatkan.

sama yanda sama bunda sama keluarganya bikin konten konten di media sosial
kali ini bisa langsung lihat dan nanti mau tanya tanya sama nala
Depan. Di sebelahnya, duh, ini udah kembaran sama saya. Seumuran ya kita ini kan seragam angkatan ya. Sudah ada Nala, hai Nala. Kalau biasanya aku cuma
Bisa lihat Nala nih ya, sama Yanda, sama Bunda, sama.
Keluarganya bikin konten-konten di media sosial. Kali ini bisa langsung lihat dan nanti mau tanya-tanya sama Nala. Nala sehat? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan sebelahnya tentunya harus langsung.
Aku mau ngucapin selamat hari anak ya buat semua anak-anak.
Terutama anakku ini tercinta nih.
Mas Indra, kita tahu bahwa
Sosok Indra Brasco bersama dengan istri, Mbak Mona Ratuliu ini kan bonding sekali untuk kemudian bisa membesarkan anak-anaknya.
Bisa juga menciptakan apa ya?
Kayaknya kalau ngelihat keluarga ini tuh seneng, adem gitu bawaannya.
Ceria terus gitu, saling support satu sama lain gitu. Iya.
Kalau bicara soal ini, hari ini topiknya kita cerdas bermedia sosial.
Nala juga salah satu content creator yang juga membuat kontennya bersama dengan Mas Indra.
Itu ceritanya awalnya gimana sih?
Awalnya itu memang.
Memang diawali pada saat pandemi gitu kan.
Pandemi ini membuat kita menjadi mendadak menganggur gitu ya.
Harus ada di rumah, apalagi kita tinggalnya di apartemen gitu.
Di apartemen kita nggak bisa ke mana-mana gitu.
Bahkan ke lobi aja kita dilarang kalau nggak langsung pergi gitu kan.
Nah, karena kita dengan tinggal di sepetak apartemen itulah yang membuat kita menjadi kreatif lah.
Karena tujuan aku sebagai kepala rumah tangga pingin membuat suasana asik aja.
Karena kan kasihan ya anak-anak yang tadinya selama 24 jam biasanya ada aktivitas di luar rumah.
Tiba-tiba mendadak dia harus ada di rumah.
Aku ngeliat kok, aduh, kasihan banget sih gitu.
Jadi aku punya inisiatif untuk bikin sesuatu yang seru aja gitu.
Apa, kegiatan-kegiatan yang seru di rumah.
Nah, pada saat itu lagi ngebumnya TikTokan gitu.
Apalagi Nala ini kan anaknya aktif banget.
Waktu sebelum pandemi dia itu.
Banyak banget kegiatannya.
Nah, pas pandemi dia tiba-tiba harus mendadak harus ada di rumah gitu.
Dan pada saat itu bundanya lagi hamil.
Apalagi hamil tua.
Nah, mau nggak mau yang di situ yang siap untuk menjadi temannya adalah Yandanya.
Karena kakaknya lagi sibuk dengan sekolah online-nya gitu kan.
Kebetulan aku lagi pengangguran juga gitu.
Kerjaanku harus kerja di rumah.
Akhirnya aku ngeliat Nala suka dance dance sendiri.
Tapi cuma di videoin, tapi nggak diposting gitu loh.
Terus suatu saat aku bilang, Nala mau TikTokan gitu kan.
Mau sih aku pengen gitu.
Cuman kan aku sama Mona itu benar-benar strict sama yang namanya sosial media untuk anak-anak.
Karena mereka belum usianya untuk bermedia sosial.
Nah, aku akhirnya bilang ya udah kita bikin akun keluarga gitu ya.
Akun keluarga kita TikTokan ya gitu ya.
Tapi ajarin ini anak.
Dia kan udah startnya memang dia udah suka dance TikTok gitu kan.
Nah, akhirnya aku bilang, coba yang mana yang mau kamu, yang ini Yanda gitu.
Nah, pada saat itu aku kira, ah gampang ini mah.
Dan ini waktunya cuma 15 second gitu kan.
Nah, waktu itu aku dikasih yang 15 second.
Ternyata itu kita ngulang sampai 50.
Aduh, itu tuh lagi viral-viralnya tuh.
Itu memang dance lumayan susah sih.
Susah, susah banget.
Tapi itu aku nggak nyangka Yanda tuh bakal latihan selama 2 minggu.
Dan bikinnya masih berkali-kali.
Iya, 2 minggu tuh aku awal-awal dance 15 second.
Karena kalau TikTokan berdua tuh kelihatan.
Kalau nggak kompak terus sama apa namanya gerakannya salah itu kelihatan.
Nah, kebetulan aku orangnya perfeksionis gitu ya.
Jadi kita aku latihan gitu.
Nah, pada suatu saat si Nala ini udah frustasi dia.
Nangis, capek.
Aduh, aku bilang aduh udah nggak asik nih.
Aku udah kasihan karena aku pengen nemenin dia banget.
Karena bundanya nggak mungkin lagi hamil.
Dia suka dance banget gitu.
Mau nggak mau aku malam itu aku latihan.
Malam jam anak-anak udah tidur aku latihan sampai.
Sampai Mona itu kalau di sosial media kita.
Sampai di shoot sama dia.
Sampai jam 2 malam latihan dance gitu.
Nah, akhirnya begitu udah hafal biar nggak ada ngulang lah.
Dan alhamdulillah tuh ternyata manjur juga tuh.
Dan waktu nge-push pun itu aku juga butuh mental yang kuat gitu.
Ya udahlah, orang udah jadi gitu.
Orang kan si Nalanya pengen.
Iya, tapi ya gimana gitu.
Kan maksudnya ini bapak-bapak beruban kok kagak ngerti ini sih gitu kan.
Nggak tahu umur gitu.
Akhirnya aku bilang, ya udah deh ya, Bismillah ya.
Udah gue push nih.
Itu Langsung FYP tuh ya.
Cuman ramenya gitu ya banyak lah pro kontra.
Dia bilang, ini kakeknya atau bapaknya sih gitu kan.
Ini orang nggak inget apa uban apa nih?
Tapi dari netizen yang berpikiran negatif.
Banyak yang positifnya gitu.
Yaitu ngelihat bondingnya.
Karena ayah sama anak nih jarang gitu.
Udahlah, kira aku posting tuh.
Udah kita posting terus dan alhamdulillah.
Di masyarakat cukup baik gitu menerima respon terhadap konten kita ini gitu. Responsnya.
Nah, akhirnya ya udah.
Nala ini kan apa ya, sosok ayah seperti Yanda ini.
Gak banyak ya Mbak Lizzie ya untuk ada di dalam kehidupan begitu.
Nah, Nala waktu udah di post.
Terus kan ini FYP.
Respon teman-teman atau guru-guru atau followersnya Lala gimana?
Itu kan aku waktu itu masih sekolah online.
Jadi belum apa, teman-teman juga kan kita kayak teleponan.
Sama kayak gitu kan.
Tapi temen aku sih malahan kayak banyak banget yang mau bikin sama ayahnya.
Jadinya respon teman-teman aku tuh kayak gimana ya?
Apa, seneng aja ngelihat aku sama Yanda bisa dance bareng.
Terus kadang-kadang aku juga sering bikin sama mereka.
Tapi memang kan nggak bisa di post.
Gara-gara waktu itu sempat aku post terus ke banned.
TikTok pertama.
TikTok itu kan ini banget kan apa?
Strict banget kan.
Kalau udah usia anak di bawah 12 tahun.
Kalau sampai ketahuan di.
Nah, kebetulan waktu itu kita sempat rame kan TikTok kita.
Terus ya followernya banyak.
Sempat di ban waktu itu.
Aku mulai sibuk nih.
Mulai sibuk syuting gitu kan.
Mulai sibuk syuting.
Selalu dia tanya aku sama Mona gitu kan.
Udah, dia nge-push berapa kali gitu ya, lima.
Kali atau berapa kali.
Dan FYP terus apa viral gitu ya.
Ternyata di ban.
Ke band.
Hilang ini akun kita waktu itu.
Sempat hilang lah.
Sempat hilang, udah akhirnya kita untungnya kita selalu iniin ke Instagram juga kan.
Jadi ya dua sosial media itu yang backup gitu. Sync gitu ya, tersinkronisasi.
Ya sampai sekarang ini.
Ini kalau kita ngelihat nih ya sosok antara Mas Indra, Nala dan keluarganya ini kan bikin adem ya Mbak Lizzie ya.
Gimana kemudian tadi Nala bahkan kalau mau ngepost apa-apa nanya dulu sama Yanda sama Bunda.
Dan ini satu hal yang perlu kita soroti juga ya.
Ada beberapa poin menarik dari sini gitu, Mbak Lizzie.
Pandangan Mbak Lizzie seperti apa nih?
Melihat kemudian satu, kedekatan antara orang tua dan juga anaknya.
Yang kedua, ini benar-benar sesuai dengan tagline acaranya.
Karena sebagai anak juga Nala kemudian dengan sadar, dengan cerdasnya dia meminta izin dulu.
Dan ini satu hal yang juga bisa jadi benteng gitu ya, Mbak Lizzie.
Untuk Indra sama Nala itu jujur jarang.
Saya jarang lihat.
Jarang ya di mana ada involvement, keterlibatan orang tua.
Laki lagi dari bapaknya.
Berapa banyak sih? Iya.
Satu, Ndra, jarang banget saya lihat kayak gitu.
Yang kedua, saya lihatnya adalah.
Indra tuh bener-bener jagain Nala dalam artian sekolah.
Tadi kita di backstage sebelum sini ya ngobrol sama Nala gitu.
Oh ya, sudah berapa tahun ikut dance dan di TikTokan dance?
Nala sekarang kayaknya berminat untuk masuk ke dunia nyanyi.
Gitu. Dan itu selalu di-support.
Jadi bukan orang tuanya yang terobsesi.
Ya enggak ya, kamu harus gini.
Tapi benar-benar karena benar-benar nge-expose bakatnya Nala.
Nala lagi suka dance?
Abis ini juga Nala lagi suka main gitar. Main gitar sama nyanyi.
Kalau ngomongin soal tumbuh kembang anak yang harus difokusin.
Mau ada social media atau tidak ada social media itu kan ada tiga golden rules-nya.
Satu, melihat kognitifnya dia.
Sekolah beres nggak?
Nah, dia bilang, "Nala tadi di backstage juga bilang aku terlalu sibuk Auntie Lizzie.
Katanya, "Kamu kan sekarang udah mau masuk kelas.
Jadi bakalan berkurang.
Berarti artinya Indra dan juga istrinya fokus sama pendidikan Nala.
Itu satu ya.
Yang kedua, selain pendidikan juga physicalnya, nutrisinya.
Ini kan banyak gerak.
Kecuali kalau misalnya kulineran.
Jadi Nara makan, nyobain makanan beda kan.
Nala kan banyak gerak.
Jadi itu bagus banget buat jadi inspirasi buat anak remaja kan harus gerak.
Bener nggak sih pas pandemic di depan? Benar.
Ya kan, badan banyak anak sekarang lihat nggak sih?
Itu secara fisik.
Yang ketiga adalah psikososial.
Psikososial artinya jangan sampai dengan bermedia sosial ini anak-anak jadi contoh korban bully atau membuli.
Tadi Nala bilang teman-teman asik-asik aja.
Nala nggak pernah dibully.
Nala juga bikin konten sama teman-teman.
Ya, walaupun tadi ada aturan TikTok.
Jadi tidak mengganggu psikososial Nala sebagai anak-anak.
Kan sebagai anak apa sih kita butuh bermain.
Ya sama temen kan ya, bersosial.
Kita tidak membuli, kita belajar apa itu empati, rendah hati, nilai-nilai kehidupan untuk dengan lingkungan kita.
Dan kalau Nala semua tiga-tiganya udah oke, itu kenapa maksudnya tagline cerdas bermedia sosial.
Bisa benar-benar dimanfaatkan dengan baik.
Explore bakatnya dari sana gitu ya, Mbak Lizzie ya.
Karena tadi cerita dari Nala yang tadi disampaikan oleh Mbak Lizzie.
Awalnya mungkin suka ngedance gitu kan.
Terus, aduh, harus nggak boleh latihan lagi nih.
Ya udah latihannya lewat media sosial.
Dan sekarang lewat dari masa pandemi justru bisa diimplementasiin lagi gitu ya.
Bisa dilatih lagi gitu ya.
Dapat manfaatnya kan? Bisa berkreasi.
Apalagi deket sama bonding.
Kan itu dia.
Dan nggak ninggalin pelajaran.
Nggak ninggalin pertemanan.
Menjadi lebih tinggi dibanding teman-teman yang lain?
Kalau kita lihat nih ya.
Kondisi seperti Nala dan juga.
seperti nala dan juga mas indra
Ini kan gak banyak terjadi ya.
Tadi Mbak Lizzie sampaikan.
Banyak juga kondisi-kondisi yang justru sebaliknya.
Nah, inilah pentingnya kemudian kita punya batasan-batasan.
Kira-kira harus seperti apa?
Nah, nanti saya mau tanya lebih lanjut.
Dan saya mau tanya juga kalau dari success story-nya Mas Indra dan juga Nala seperti apa.
Karena perbincangan kita akan kembali sesaat lagi.
Bocah ini adalah satu dari sekian banyak anak penghuni sebuah rumah sakit jiwa.
Anak-anak ini.
Dirawat karena menderita beragam keluhan penyakit mental.
Salah satunya akibat kecanduan gadget dan game online.
Dunia anak kini tak lepas dari gadget.
Gadget untuk bermain.
Gadget ketika bercengkrama.
Bahkan gadget dikeluarkan ketika anak rewel.
Gitu. Jadi kita mungkin waktu itu sebagai orang tua yang mungkin minim edukasi juga ya.
Cara paling gampang adalah kita alihkan perhatian anak.
Nah, perhatian yang kita pakai itu adalah waktu itu gadget waktu itu.
Dan itu berlangsung cukup lama.
Sampai akhirnya ya kayak di umur 23 bulan.
Waktu itu kita sadar banget kok ini anak umur 23 bulan.
Kita sudah periksa ke psikolog.
Kita ke dokter tumbuh kembang.
Habis itu ya salah satu diagnosanya itu adalah kemungkinan anaknya itu terlalu banyak bermain gadget gitu.
Sebuah studi yang dilakukan Universitas Indonesia dan RSCM di tahun 2019 menemukan
Orang tua dituntut untuk bijaksana dan mengontrol waktu anak dalam bermain gadget.
Abai sedikit saja, anak bisa menjadi pecandu gadget.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, segitu parahnya dampak kecanduan dari gadget pada anak-anak.
Dan itu fakta yang terjadi.
Realita yang terjadi ya.
Kalau dari tadi kita sudah ngobrol sama Mas Indra.
Nala dan juga Mbak Lizzie tentang sisi positifnya dari media sosial, dari gadget.
Kali ini satu fakta yang menunjukkan bahwa ada juga loh sisi negatifnya.
Nah, ini yang jadi hal penting nih ya.
Ke Mas Indra dan juga Nala.
Batasannya gimana sih biasanya yang diterapkan nih Nala sama Yanda dan juga Bunda di rumah gitu?
Bolehnya apa, nggak bolehnya apa?
Kalau kita itu biasa melibatkan anak-anak untuk bikin aturan gitu ya.
Jadi kesepakatan yang jadi kalau kesepakatan itu kita bicarain di awal atas dasar kesepakatan berdua.
Nah, aturan yang kita bikin maunya gimana nih gitu.
Kalau kita itu memang kesepakatan itu tujuannya adalah supaya kalau kita sepakat.
Kalau sampai ada yang melanggar, itu konsekuensinya berjalan.
Bukan hukuman ya, tapi konsekuensi yang sudah kita sepakatin gitu.
Kalau selama ini gimana, Seng? Kalau Yanda sama Bunda?
Selama ini aturannya gimana? Kalau misal.
Kalau misalnya malam-malam, misalnya besoknya libur, holidays, itu biasanya kita jam 10 malam harus kumpulin handphone kita.
Atau gadget kita, apa pun itu harus dikumpulin ke kamar.
Kamarnya Yanda, terus kita nggak bisa pegang gadget sampai kita udah paginya lagi.
Nanti juga apa?
Kalau mau sekolah itu harus pokoknya.
Harus sarapan dulu.
Bukan yang apa sekolah kalau malam, kalau pas besoknya sekolah.
Kalau besoknya sekolah jam 8.
Jam 8 harus dikumpulin ke Yanda. Jam 8.
Libur jam 10. Kalau
Tapi itu ada breaknya juga.
Jadi kita itu jam 12 kita ada break time gitu ya.
Itu dari jam 12 sampai jam 1.

Harus ya melakukan kewajibannya dia.
Seperti makan, ibadahnya kalau apa yang agamanya Islam gitu ya.
Terus nanti jam 3 berhenti lagi.
Nah, nanti baru jam 6 berhenti lagi.
Terus baru nanti jam 8 dikumpulin.
Cuman syarat dan ketentuannya adalah seperti kalau umpamanya dia mau main gadget apa pun.
Handphone, apa namanya, laptop atau iPad.
Itu harus mengerjakan tugas-tugasnya dulu.
Harus udah selesai semua dulu ya.
Aku biasanya ngerjain tugas juga di sekolah, soalnya.
Kadang kan kalau di rumah pengennya tiduran.
Iya.
Pengen main. Jadi aku biasanya coba apa manage time di sekolah untuk ngerjain tugas. Gitu kan.
Mau di break atau di pelajarannya langsung.
Biar nanti pas di rumah udah selesai. Iya.
Dia kayak gitu.
Jadi rules-nya jelas ya.
Dan itu kita sepakatin berdua ya.
Dan itu dilibatkan bersama.
Karena kan ternyata kalau kita benar-benar menjalankan bermedia sosial dengan cerdas,
Disiplinnya juga dapet nih.
Involvement dari anak-anak juga ada di situ gitu.
Itu paling benar.
Kesepakatan dibuat bersama.
Soalnya sekarang nggak ada pendidikannya di sekolah.
Kita perlu nggak sih bikin kurikulum?
Menurut saya perlu deh.
Baik itu masuk ke dalam mata subjek yang udah ada.
Sekarang ada pasti Pancasila, kewarganegaraan.
Tapi etika bersosial media itu kan sudah lekat dengan hidup kita.
Kenapa nggak masukin kurikulum ya?
Kita telepon Pak Nadiem. Iya, benar.
Bener nggak sih?
Karena orang tua juga nggak punya handbooknya. Penting, penting banget, setuju. Iya.
Karena kita belum ada zamannya waktu itu kan.
Kalau orang tua yang bijak, udah tahu nih dia.
Ini boleh, ini enggak gitu.
Beruntung untuk Indra dan istrinya ya.
Tapi ada banyak orang tua yang nggak tahu.
Selalu nggak tahu berapa sih batasan itu, pertanyaan itu tuh dari 10.
Tahun kali tanya ke saya terus gitu loh.
Teman-teman, berapa lama sih anak-anak main gadget?
Nah, tapi intinya adalah kesepakatan ini udah perfect dan ideal.
Tergantung anak-anaknya dan keluarganya juga.
Nah, apa yang saya lihat dari Nala sama Indra.
Dan boleh juga dicontoh, jadi inspirasi juga.
Sekolah nomor satu, jam 8 dikumpulin.
Kenapa kalau nggak dikumpulin?
Nanti kalau di kamar main-main gimana?
Ada waktu tidurnya terganggu.
Jadi berdampak juga sama kondisi fisik, kondisi kesehatan gitu.
Nah, ini nih Mbak Lizzie, kita tahu bahwa tadi kita sama-sama.
Satu fakta yang miris, ada banyak anak-anak juga yang kecanduan gadget.
Nah, kalau dari sisi psikologis, sebenarnya apa sih yang diserang tuh?
Kenapa sih sampai bisa ada kecanduan gadget?
Kalau kita lihat konten dari media sosial dan juga games.
Yang sama Yanda sampai ikutan itu kan ya.
Warnanya, apa ya, suaranya, musiknya.
Udah gitu kalau game-game zaman sekarang.
Itu dia tahu bisa ngasih reward dan insentif.
Bikin kita Always terus dan terus dan terus ya. Terus. Mau lagi.
Kan ya. Nah, itu dia kenapa anak-anak lebih senang main games.
Dan suka bosan di sekolah.
Nah, di sini juga untuk para pendidik penting sekali.
Sudah tahu banyak anak-anak lekat sekali dengan sosial media.
Anda perlu meningkatkan skill mengajar Anda.
Untuk nggak kalah sama mainan apps yang saya nggak usah sebutin gitu ya.
Teman-teman tahu lah gitu ya kan ya.
Nah, itu tantangan pendidik karena banyak sekali anak-anak yang sudah main nih.
Begitu masuk ke kelas.
Gurunya bosen gitu.
Jadi pendidik juga perlu meningkatkan kompetensinya.
Biar juga mengajarkan subjek atau namanya mata pelajaran.
Lebih seru dan bisa mendapatkan perhatian anak-anak. Perhatian yang sama.
Jadi keinginan anak-anak untuk belajar juga tetap ada gitu ya.
Karena kalau ngomongin kecanduan pasti dari otaknya juga udah bisa kena ya, Mbak ya.
Udah diserang ya? Kalau ngomongin soal kecanduan, karena ini adalah anak-anak. Heeh.
Dan menurut undang-undang perlindungan anak.
Di bawah 17 tahun anak-anak adalah.
Berarti menjadi satu kewajiban untuk orang tua.
Artinya, I'm so sorry kalau anak-anak kejadian gadget.
Aduh, saya minta maaf, bukan bermaksud untuk menyinggung para orang tua di Indonesia.
But secara hukum.
Orang tua, yaitu Anda, bertanggung jawab. Hai orang tua bertanggung jawab.
Bertanggung jawab, bukan orang lain lagi.
Nanti kalau sudah usianya 21 tahun dan sebagainya itu.
Tanggung jawab sendiri. Nah, itu menurut.
Terakhir sebelum kita jeda lagi nih ya.
Kadang kan orang-orang suka self diagnose juga ya.
Kayak, duh aku udah kecanduan nih, udah kebanyakan nih gitu.
Nah, ini kan harus jelas nih biasanya ukuran-ukurannya.
Gimana sih, Mbak, cara taunya bahwa kayaknya anaknya udah kecanduan nih gitu? Gampang, Mei.
Untuk tahu anak kita kecanduan apa enggak, fungsi sosialnya aja.
Contohnya, kewajiban tidak pernah dilakukan.
Nggak mau sekolah berantakan.
Dipanggil saatnya makan, semua dia nggak mau lakuin.
Makan siang jam 3.
Makan malam jam 10 malam.
Itu berarti semua fungsi keseharian kita terganggu, itu sudah red flag itu.
Itu red flag adiksi.
Tidak bisa menjalani fungsinya sehari-hari.
Buat seluruh usia.
Baik untuk anak-anak, remaja, dan juga kita.
Dan ini berlaku untuk kita juga ya. Jadi kalau
Kadang malas mandi gitu. Iya.
Makan gitu kan.
Itu udah bahaya banget.
Udah bahaya, udah jadi red flag gitu ya. Nah,
Setelah kita tahu gimana caranya atau gimana kondisinya masuk dalam kategori kecanduan.
Tentu kita pengen juga tahu dong gimana sih cara mengatasinya.
Dan apa yang bisa dilakukan di dalam keluarga gitu.
Melibatkan semua anggota keluarga yang ada.
Nanti kita akan bahas bersama usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
Terakhir kita tahu ada kondisi ya.
Anak-anak yang kecanduan gadget.
Kita sudah tahu bagaimana tuh mendeteksinya ketika seorang anak kecanduan.
Selanjutnya gimana nih cara ngatasinnya?
Treatment untuk anak yang udah kecanduan butuh komitmen.
Kalau ada ayahnya, ada ibunya, oh lebih bagus lagi.
Kecuali memang piatu atau memang salah satu orang tuanya nggak ada.
Nah, komitmen dari ayah dan ibu.
Akan mendukung percepatan ini untuk treatmentnya.
Itu nomor satu.
Yang kedua adalah sadar bahwa yang namanya kecanduan nggak bisa sehari selesai.
Gitu. Aku nggak benci mama gitu.
Karena itu kita orang tua mesti stick.
Tadi kan Indra ngomong soal aturan main.
Kesepakatan itu untuk konsisten kan susah kan?
Nah, gitu sih kurang lebihnya.
Jadi kesepakatannya suami, istri, ayah, ibu.
Itu aja menurut saya. Jadi
Harus konsisten, sepakat semuanya.
Bisa mengoptimalkan peran-peran tiap-tiap anggota keluarga gitu ya, Mbak.
Yang paling besar jadi tes, saya nggak tahu nih ya.
Indra mungkin yang punya lebih banyak pengalamannya.
Tesnya itu adalah kalau ngelihat anaknya nangis kalau nggak dikasih.
Itu gimana hati seorang ayah dan ibu.
Dia nggak nangis.
Kalau dia nangis, Oh, nangis.
oh nangis tantrum enggak tantrum
Nah, itu memang butuh apa ya?
Mental yang kita nggak boleh baper gitu.
Itu yang terjadi sama Raka.
Tapi lebih ke tantrum karena dia pengen mainan sih.
Di mall gitu ya.
Jadi kalau umpamanya aku udah di awal, yang penting di awal udah kita sampaikan.
Waktu itu Raka masih umur sekitar 4 tahun.
Aku bilang, "Raka, kita mau ke mall, tapi nggak beli mainan ya.
Yanda tungguin Raka nangis di situ sampai selesai baru kita balik.
Sepakat ya gitu.
Walaupun dia cuman gitu.
Kita selalu kesepakatan tuh deal Bikin promise gitu. Pinky promise. Pinky
Pinky promise gitu sama dia. Dah.
Benar ke mall mau sesuatu dia nangis. Wah.
Sampai glesor-glesor di itulah.
Mau nggak mau ya itu tadi yang tadi Mbak Lizzie bilang gitu.
Kita harus sepakat dengan konsekuensi kita gitu.
Berontak-berontak aku masukin ke mobil.
Udah aku tungguin sampai dia nangis.
Nggak perlu marah, kita kan kita udah sepakat kan.
Udah nangis sampai tantrum.
Udah selesai dia.
Udah kita mau turun nanti nggak boleh nangis lagi ya.
Dia turun udah selesai.
Jadi balik lagi ya.
Karena kan di awal udah ada kesepakatan yang disusun bareng-bareng.
Udah ada aturannya dan itu harus konsisten.
Karena dari situlah akhirnya anak-anak juga kayak misalnya Nala juga jadi tahu ya.
Oh, kalau aku bersikap A, aku akan mendapatkan A. Iya.
Kalau aku bersikap B, aku akan mendapatkan B gitu.
Mungkin terakhir nih Lala, buat teman-teman yang saat ini, anak-anak lainnya yang mungkin lagi menyaksikan juga nih program spesial ini.
Apa sih sebenarnya pesan-pesan Nala nih buat teman-teman lainnya?
Untuk bisa tetap bermedia sosial.
Bisa menggunakan social media yang ada gitu.
Tapi dengan cerdas.
Bisa explore bakatnya di sana.
Mungkin kita bisa sediain alarm.
Kalau misalnya kita ada waktunya untuk ibadah.
Kita ada alarm sendiri.
Waktunya untuk makan nanti disiapin misalnya alarm jam 12.
Misalnya jam terus makan sore misalnya jam.
3, terus makan malam misalnya jam 7.
Itu kita sediain sendiri.
Biar nanti kita ada alarmnya, kita makan dulu.
Jadi pengingat.
Nah, jadi abis itu, kalau udah selesai makan bisa lanjutin activity kita yang misalnya mau.
Pokoknya I would rather kita bisa lakuin sesuatu yang penting dulu.
Nanti yang misalnya keinginan kita bisa dilakuin ke belakang, belakangan aja.
Oke, tapi jadi kepo juga nih ya, Nala, kan kadang-kadang kita ngerasa males juga aduh buat ikutin aturan-aturan yang ada ya.
Gimana sih caranya Nala tuh menghapuskan pikiran bahwa
Duh, aku harus tetap konsisten ya, aku harus tetap disiplin. Itu gimana tuh cara?
Aku dari My Health.
Jadi misalnya kalau misalnya kita kan kalau makan jadinya kita lagi lebih sehat.
Terus misalnya kalau kita beribadah dapat pahala.
Jadi kita dapat, aku lebih fokus ke my health and like kayak pelajaran-pelajaran aja sih.
Jadi aku kadang juga ambil dari sisi buruknya dan diganti ke sisi baiknya.
Sweet banget gak sih? Iya deh, Indra, kamu. Inspirasi banget ya. So sweet banget, gue adopsi sih.
pantai lizzy juga nih
ya adopsi aja deh

Tapi luar biasa banget emang so sweet satu itu, dan yang benar-benar sih dari awal tadi menginspirasi is understatement kayaknya kalau bicara soal Nala ya.
Karena Nala di usia seperti ini Bisa apa ya? Rebel. Bisa benar-benar konsisten.
Bisa benar-benar punya pikiran bahwa ada loh sistem reward and punishment.
Ya, ada banyak pelajaran yang kita dapatkan hari ini, gimana caranya kita bisa benar-benar cerdas bermedia sosial dengan tetap memperhatikan kedisiplinan, bisa tahu konsekuensinya seperti apa, dan pelibatan tiap anggota keluarga.
Itu jadi satu poin penting juga ya.
Terima kasih banyak buat semua narasumber saya hari.
mas indra nala dan juga mba lizzy sudah hadir di studio siap

Tentunya terima kasih juga kepada Anda yang sudah menyaksikan.
Demikianlah program spesial CNN Indonesia Hari Anak Nasional.
Terima kasih sudah menyaksikan dan sekarang untuk menutupnya ya.
Kita akan sama-sama saksikan satu penampilan dari ayah dan anak yang luar biasa dari tadi udah ngobrol bareng kita.
Saatnya saya Mevri Syari pamit undur diri, sampai jumpa.